Sementara di Jakarta ada masalah lain, perlawanan pedagang kaki lima di kawasan Kota Tua Jakarta yang tidak terima lapaknya dirazia bukan tanpa alasan.
Mereka mengaku telah membayarkan sejumlah uang kepada salah satu anggota Satpol PP.
Pedagang kaki lima mengaku membayar uang 30.000 per hari kepada anggota Satpol PP agar bisa berjualan di kawasan Stasiun Kota Jakarta, Taman Sari, Jakarta Barat.
Mendengar keluhan para pedagang, Wakil Gubernur DKI Jakarta Djarot Saiful Hidayat akan menangkap dan memecat petugas Satpol PP yang meminta uang dari para pedagang. Tadi ada yang ngomong bahwa dia ngasih duit 30.000. Saya suruh proses Pak Wali tadi ya. Tolong itu di.